Itu situ Pak Ustadz.
Mungkin si Tupa habis dimarahin sama ibunya kali, Pak Ustadz.
Soalnya saya dengar-dengar dari warga.
Memang ibunya itu dari dulu suka marahin si Tufa.
Nggak kayak almarhum Pak Fikri.
Saya kan tinggalnya nggak jauh dari rumah.
Situ Pak Ustadz.
Saya akan coba tanyakan hal ini sama ibunya.
Iya, Pak Ustadz.
Cuma katanya dia kangen sama bapaknya.
Sebenarnya sih saya udah tahu.
Kalau semalam dia tidur di musola.
Anak itu emang kayak gitu, Pak Ustadz.
Susah dikasih tahu.
Mungkin di musola.
Anak itu mendapat ketenangan.
Untung tidak ke tempat lain.
Gak ada masalah kan dengan ibu?
Enggak lah Pak Ustadz.
Syukurlah kalau begitu.
saya mau minum pak
kecil kecil udah jadi pengemis
Ngapain kamu? Saya.
jangan lupa subscribe channel ini
dan jangan lupa like share dan subscribe
Sana.
sampai jumpa lagi
Pak.
Mana peralatan kamu?
Pakai ini aja, Pak.
Itu bukan nyemir namanya.
Nggak jadi.
Kamu seneng gak aku bawa ke sini?
Makasih ya udah bawa aku ke sini.
Setelah urusan bisnisku selesai.
Aku doain supaya bisnis kamu.
Sukses dan lancar.
Aku nggak mau tinggal di sini ya.
Aku mau ikut di Jakarta.
Itu mah udah pasti.
Udah, kamu tenang aja deh.
Aku akan terbebas.
Dari anak beduk itu selama-lamanya.
Riz, hari ini.
Anak baduk. Ngapain lagi dia harus muncul di sini sih?
Pak, kasihan Pak, saya belum makan dari kemarin.
Anak baduk. Ngapain lagi dia harus muncul di sini sih?
Pak, kasihan Pak, saya belum makan dari kemarin.
Jangan dibuka. Udah jangan dibuka.
Udah deh, jangan. Siapa tahu dia jahat.
Anak sekecil gitu, dia bisa apa?
Kamu nih aneh-aneh aja ya.
Bukan gitu, siapa tahu ada orang gede di belakangnya.
Udah deh, jangan ngambil resiko. Yuk kita pulang aja.
Iya, Pak Ustadz.
Tubuhnya lemah sekali.
Kamu kabur dari rumah ya?
Tufa, ceritakan semuanya sama Bapak, ya.
Cerita aja sama Pak Ustadz.
Aku takut, Pak Ustadz, aku takut.
Ibu ngusir aku.
Katanya aku nggak boleh tinggal di sana lagi.
Kenapa bisa begitu?
Kamu berbuat kesalahan.
Tapi kenapa bisa begitu?
Kenapa sampai ibu mengusir kamu?
Aku juga nggak tahu, Pak Ustadz.
Emang ibu kayaknya gak suka sama aku.
Ibu pernah bilang, katanya aku bukan anak ibu, juga bukan anak ayahku.

Tufa.
Tufa tidak usah khawatir.
Untuk sementara, Tufa bisa tinggal di rumah Bapak, ya.
Ini tuh bukan urusannya Pak Ustadz, juga bukan urusannya kalian.
Jadi mendingan gak usah pada ikut campur deh.
Eh, Lisa, kalau bicara sama Pak Ustadz yang sopan dong.
Iya, anak kamu sekarang kan ada di rumahnya Pak Ustadz.
Siapa yang suruh? Lagian saya nggak pernah ngerasa kalau itu anak saya.
Waktu Mas Fikri bawa anak itu ke rumah ini, saya nggak setuju.
Jadi sekarang kamu benar-benar tidak peduli lagi sama Tufa.
Dasar perempuan gak punya hati.
Iya, bener-bener beda ya kamu sama mendiang suami kamu.
Bu Lisa, kalau kamu sudah tidak mau menerima anak itu lagi,
Biar anak itu tinggal di rumah saya saja.
Awas kamu, kalau ada apa-apa, kita semua nggak ada yang peduli sama kamu.
Biarin aja. Lagian juga saya udah mau buru-buru pergi dari kampung ini.
Saya mau nikah lagi, terus saya pindah dari kampung yang bosenin ini.
Muka kamu bete begitu?
Itu mereka ngapain?
Au tuh orang-orang kampung pada minta sumbangan.
Sebentar-sebentar sumbangan, sebentar-sebentar sumbangan.
Makanya Her, cepetan dong nikahin aku.
Aku udah bosen tinggal di kampung ini.